Ser Pudihang Lumiu? Ada, Pak. Ada. Apa yang diterangkan di situ?
Dapat saya jelaskan di Tanggal berapa, jam berapa?
Di layar antara komunikasi antara akun WhatsApp dengan nomor 6285 sekian sekian.
Atas nama akun WhatsApp Richard dengan akun WhatsApp nomor 6281 sekian sekian.
Atas nama akun WhatsApp Irjen Ferdy Sambo.
Komunikasi dilakukan pada tanggal 19 bulan 7 2022 pukul 3.48 AM dengan kalimat sebagai berikut.
Yang pertama adalah dari akun WhatsApp Irjen Ferdy Sambo mengirimkan kalimat.
Kemudian Bapak Kapolri menyampaikan kalau ada yang enggak nyaman laporkan saya SGR.
Biar saya laporkan Bapak Kapolri.
Kemudian dijawab oleh akun WhatsApp atas nama Richard.
Siap, sehat Bapak. Siap, baik Bapak.
Kemudian ditanggapin lagi oleh akun WhatsApp Irjen Ferdy Sambo.
Buat tenang keluarga di Manado ya Cad. WA saya kalau ada yang nggak enak di hati kamu.
Kemudian dijawab oleh akun WhatsApp.
Richard. Siap.
kemudian dijawab oleh akun whatsapp
kemudian dijawab oleh akun whatsapp
siap baik bapak
Kemudian ditangkapin lagi oleh akun WhatsApp Irjen Ferdy Sambo.
Artinya ahli ini keterangan yang ini yang tadi saudara bacakan sesuai dengan yang di BAP itu ya?
Pertanyaan sekarang gini, ahli.
Ini nomor telepon ini bisa terdeteksi atas nama Irjen Ferdy Sambo dan Richard itu bagaimana?
jadi data ini tersimpan di handphone yang kami terima
Ini tersimpan di handphone yang kami terima.
Nama ini muncul saat seseorang menyimpan nomor tersebut di dalam kontak dia.
Jadi nama tersebut merupakan nama kontak yang tersimpan di dalam barang bukti digital.
Kalau tidak diberi nama, apakah bisa terdeteksi bahwa itu adalah nama orangnya?
Kalau tidak disimpan di dalam kontak, nama yang tertampil adalah nama.
Default yang disetting oleh si pemilik akun WhatsAppnya.
Misal saya setting menjadi inisial AS, maka di situ akan muncul AS.
Nah, tapi yang ahli teliti dalam persoalan ini.
Dalam hal ini kontak tersebut disimpan di dalam handphone dengan Sambo. Atas nama Irjen Ferdy Sambo.
Adakah saudara temukan lain kontak yang ada dalam handphone itu atas nama Putri Candrawathi?
Mohon waktu Pak, satu-satu menit Pak.
Kalau Kuat Ma'ruf ada?
Ndak dikasih waktu lagi kita sama majelis, itu masalahnya.
Jadi di dalam handphone tersebut.
Ditemukan satu grup WhatsApp dengan nama grup Duren 3.
Di dalamnya ada beberapa kontak tersimpan di dalam grup tersebut.
Di antaranya ada kontak WhatsApp dengan nama Irjen Ferdy Sambo.
Kemudian ada kontak WhatsApp dengan nama Putri Chandrawati dan seterusnya.
Oh, berarti di dalam grup itu ada terdakwa ini, lima orang ini ada ya?
ada enggak percakapan yang
Percakapan yang terjadi dalam grup.
Percakapannya di sini sudah tidak ada, Pak.
Terdeteksi nggak kapan pembuatan grup itu?
Grup ini dibuat pada tanggal 11 bulan 7 2022 oleh akun WhatsApp.
Itu penghapusan apa pembuatan?
Berarti setelah.
Kemudian ada grup lain juga, Pak?
Di sini dibuat oleh akun WhatsApp dengan nama Ricky Wibowo.
Ada penghapusan nggak percakapan dalam situ itu?
Biasa kan ada timer dipasang tuh dalam waktu 20 menit.
Kalau di sini hanya.
Rentang waktunya hanya singkat, Pak.
Akun WhatsApp atas nama Richard.
Masuk ke dalam grup tersebut tidak lebih dari satu hari.
Dia di add pada jam 5 pagi tanggal 11, kemudian di remove dari grup tersebut pada jam 8 tanggal 11.
Jadi enggak sampai satu hari.
Akun WhatsApp Richard dimasukkan.
Kemudian tanggal di hari yang sama tanggal 8 pagi akun WhatsApp Richard di remove dari grup tersebut.
Nama grupnya ABS lain.
Nama grupnya Duren 3.
Oh, bukan ABS lagi ya.
Anak buah Sambo.
Yang grup yang tadi itu ada percakapan yang terdeteksi nggak?
Di dalam grup Duren tiga tidak ada.
Tidak ada ya?
Sudah terhapus semua?
Kalau ada yang lain ada grup namanya ADC Karas.
Di sini ada grup lain.
Nah, di dalam grup tadi yang Duren Tiga setelah itu tadi.
Itu berapa orang anggota grupnya?
Lebih dari 7, Pak.
Lebih dari 7.
Apakah terdakwa Sambo juga ada dalam situ?
Kalau Ibu Putri.
WhatsApp atas nama Irjen Ferdy Sambo.
Ibu Putri juga ada.
Kontak atas nama Putri Chandrawati.
Oh, ada juga.
Yang kuat Ricky sama Richard Eliezer ada juga.
yang dikeluarin richard yang di remove tadi ya
Untuk penamaan kontak mungkin berbeda-beda, Pak, di sini.
Kalau bisa disebutkan nomornya mungkin lebih spesifik, Pak. Oke.
Rianto.
Diryanto Dirko.

di rianto di rukodin apa
di rianto di rukodin apa
Sudah cukup, Mas? Ya.
Ada lagi yang mau disampaikan terkait dengan itu?
Ada grup WhatsApp yang lain tadi, Pak, yang mungkin belum ditanyakan?
Di sini ada grup WhatsApp ADC Karas.
Iya, itu sudah lama apa masih baru?
Sudah lama apa masih baru?
Ini dibuat pada tahun 2000.
Kita yang baru aja yang mau dikejar.
Tapi keteranganmu yang ada di BAP kurang lebih sama dengan ini.
Kalau Inafis juga begitu ya?
Inafis juga begitu ya.
Kalau Bapak ahli kriminolog keterangannya di BAP kurang lebih sama, Pak ya?